Anda masih bersama kami terkait beberapa kasus calon kepala daerah yang berlaga di Pilkada serentak.
Yang menyandang status tersangka.
Partai Golkar dan PDI Perjuangan sepakat untuk mendorong Presiden Jokowi mengeluarkan Perpu.
Tentang mengatur pergantian calon kepala daerah yang berstatus tersangka.
Namun rencana ini mendapatkan tentangan dari sejumlah pihak, terutama sejumlah partai oposisi.
Terkait hal ini, Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo mengatakan.
Pengguguran tersangka dari daftar calon kepala daerah cukup diatur oleh peraturan KPU saja.
Nah, ini kan sebetulnya merugikan bukan saja buat partai politik tetapi juga buat rakyat.
Kenapa demikian? Karena rakyat itu kan tidak bisa dihadapkan pada pilihan calon kepala daerah yang bermasalah secara hukum.
Apalagi jikalau misalnya calon kepala daerahnya itu terpilih.
Nah, oleh karena itu.
Untuk jangan sampai mencederai kepercayaan rakyat.
Maka Partai Golkar mengusulkan ya untuk dibuat satu perpu.
Waktu satu dua yang kena, kan pemerintah tidak bereaksi.
Ketika sudah 8 kan bereaksi.
Kebetulan, mohon maaf ya, nanti coba dicek datanya.
Sejauh yang saya tahu dari 8 yang kena ini ya calonnya kebetulan dari partai pemerintah, katakanlah begitu.
Berarti kan ada kepentingan di situ.
Sejauh ini pemerintah menyampaikan tidak akan mengobrol Perpu.
Kok untuk hal begini pemerintah mengeluarkan perpu?
Berarti ada kemungkinan tanda kutip.
Kami serahkan pada KPU.
Tapi kami tidak punya inisiatif untuk Perpu ataupun mengusulkan DPR untuk merubah undang-undang.
Karena keputusan MK juga sudah jelas.
Ya, saya kira kalau toh ini menjadi bahan pertimbangan yang mendesak tadi.
Ya silakan KPU membuat aturan.

Sekarang ini aturannya kalau terkena kasus ya.
Sepanjang dia tidak meninggal, sepanjang belum mempunyai kekuatan hukum tetap, ya dia terus.
Lalu bagaimana sikap pemerintah dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri dalam menyikapi wacana diadakannya
Atau diterbitkannya Perpu untuk mengganti calon kepala daerah ini.
Saya sudah tergabung atau telah terhubung malam hari ini dengan jurubicara Kementerian Dalam Negeri,
Bapak Arief M. Edi.
selamat malam pak arief
Selamat malam, Mas.
Pak Arief, boleh dijelaskan kepada masyarakat ini bagaimana sebenarnya standing position pemerintah dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri?
Sikapnya seperti apa?
Menyikapi banyaknya calon kepala daerah yang menjadi tersangka, terutama kasus korupsi dan apa wacana mengeluarkan Perpu ini, Pak.
Seperti apa standing positionnya, Pak?
Kami pemerintah dalam ini Kementerian Dalam Negeri sudah ada arahan juga dan sudah bersikap melalui Pak Menteri bahwa Perpu itu dikeluarkan dalam keadaan mendesak.
Dan saat ini kewenangan itu untuk aturan ada di KPU.
Kalau KPU menganggap itu mendesak, silahkan menggunakan PKPU.
Itu prinsip, karena terus terang karena ini kan kita harus menghargai negara hukum, harus bisa menghargai proses hukum yang berlaku.
Pemerintah tetap menunggu inkrah atau kepastian hukum tetap. Tersangka masih dalam proses pemeriksaan dan lain-lain.
Dan tentunya kita akan menunggu itu.
Karena sesuai undang-undang aturannya seorang calon bisa.

Itu sudah jelas di dalam aturan KPU.
Pak Arief, tapi dalam hal ini Menteri Dalam Negeri atau pemerintah sendiri menganggap bahwa hal ini sudah menjadi suatu masalah yang cukup krusial belum sih, Pak?
Ada 8 calon kepala daerah yang kemudian ditangkap oleh KPK menjadi tersangka.
Ini apakah juga akan menurunkan kualitas demokrasi atau kualitas pilkada tahun ini gitu Pak?
Enggak, Mas. Ini kan kita berproses hukum ya.
Calon-calon itu masih ditetapkan sebagai tersangka, masih ada proses hukum ke depan.
Kalau memang sudah ditahan, kemudian tidak melanjutkan, ya itu nanti lain lagi.
Atau dia meninggal dunia baru bisa diganti sesuai dengan undang-undang yang ada.
Sebenarnya ini kan akan meningkatkan juga masyarakat bisa memilih.
Jadi masyarakat tidak teriming-imingi oleh apa pun, pilihlah yang terbaik.
Sudah ada contoh di situ mana yang harus dipilih dan mana tidak.
Membudayakan masyarakat juga untuk melihat pilihan yang baik mana.
Yang akan dipilih mana yang akan menjadi pemimpin kelak.

Harus tetap taat pada hukum untuk mengikuti proses hukum yang ada.
Jadi pemerintah dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri menyarankan KPU untuk merevisi peraturan KPU-nya Pak ya untuk
Untuk menjustify atau apa namanya menyesuaikan dengan situasi terkini.
Itu landasan hukumnya cukup kuat nggak Pak Arief?
Ini kan bergulir untuk pelaksanaan pemilu.
Ini kan sudah ranahnya KPU.
Dia buat aturan seperti apa pun, KPU.
Kalau Perpu itu dikeluarkan hanya dalam keadaan yang mendesak. Mendesak.
Seperti apa kan.
Negara dalam keadaan gawat atau terancam seperti itu kan.
Ini kan tidak, karena proses hukum masih berjalan.
Pak Arief, bukankah jika KPU mengeluarkan peraturan baru terkait untuk mengganti calon kepala daerah di pertengahan jalan ini,
Bertentangan dengan undang-undang di atasnya, Pak.
Undang-undang pilkada dalam hal ini yang kemudian menyatakan bahwa calon yang bisa diganti hanya calon yang meninggal dunia gitu.
Pak Arief, bukannya ini kemudian secara norma hukum atau landasan hukum tidak kuat.
Jika Menteri Dalam Negeri menyarankan KPU saja yang merubah PKPU-nya gitu Pak.
Iya, kami menyarankan seperti itu.
Itu kan masih tergantung nanti Menko Polhukam dan Menteri Hukum juga untuk membahas itu.
Tapi prinsip di Kementerian Dalam Negeri menyarankan untuk KPU yang membuat aturan itu.
Toh bisa diatur dalam PKPU, misalnya undang-undang nomor sekian, seperti ini bunyinya.
Kemudian PKPU mengatur apabila terjadi hal seperti itu bisa juga.
Itu tergantung KPU nanti yang membuat.
Karena ranah pelaksanaan pemilu aturannya ada di KPU.
Dan menurut Anda Pemerintah kalau harus mengeluarkan perpu kan sangat tidak bisa.
Karena aturan Perpu adalah ketika kondisi dalam keadaan mendesak.
Mendesak dalam hal negara yang dibahayakan atau ada ancaman apa pun, baru Perpu itu keluar.
Jadi tidak kemudian kita mengeluarkan perpu kaitannya dengan calon pilkada ini.
Toh hukumnya belum selesai.
Kalau proses hukum tersangka sudah ada inkrah, baru kita bisa bersikap tentang hal itu.
Menurut Anda landasannya cukup kuat, Pak?
Jika ini hanya memang dibebankan kepada KPU saja.
Tidak pemerintah melakukan perpu atau mungkin DPR secara cepat gitu melakukan revisi undang-undang pilkada gitu, Pak?
Ya, kalau itu memang mau diinginkan tidak apa.
Tapi kami pemerintah bersikap aturan atau pelaksanaan pemilu ada di KPU.
Ranahnya KPU yang akan mengajukan hal tersebut.
Pak Arief, apa sih? Dan sebenarnya ini kan sebenarnya sangat sangat membantu ya untuk mendewasakan masyarakat juga.
Contoh lah, kalau ada pemilih seperti ini, ayo kita pilih yang baik.
Dan hanya terpengaruh dengan iklan dan apa pun lah.
Masyarakat bisa menilai dengan baik.
Oh, ini calonku seperti ini, latar belakang seperti ini.
Oh, dia masih berproses hukum.
Jadi kita akan belajar bagaimana kita mentaati hukum dengan baik.
Jadi biarkan proses politik yang kemudian ini memberikan pelajaran demokrasi bagi partai-partai atau calon-calon yang kemudian Tentunya.
Akan seperti itu bagi
Masyarakat akan lebih fair kan? Iya.
Silahkan dipilih yang mana yang mereka mau dengan latar belakang yang baik.
Pak, bagaimana dengan tuntutan?
Itu kan baru proses dan belum inkrah.
Masih ada proses hukum.
Kita masih juga ada asus praduga.
Tak bersalah juga kan memungkinkan.
Bagaimana dengan mengantisipasi nanti calon calon yang bisa saja menang gitu Pak?
Kemudian nanti dalam waktu tidak lama setelah menang dan dilantik oleh Menteri Dalam Negeri atau gubernurnya atau seperti itu.
Itu langsung kemudian dipenjara gitu Pak?
Karena inkrah kasus hukumnya. Ini.
Ini tidak menjadi perhitungan khusus gitu Pak dari pemerintah.
Bahwa ini harus diantisipasi.
tidak ada menang
Dicalonkan kan berpasangan, kepala daerah dengan wakilnya.
Kalau toh kepala daerah kemudian berhalangan hukum tetap, dia tidak bisa melaksanakan tugasnya, tentunya wakil yang akan naik.
Kalau masih baru dilantik kemudian dia ditetapkan divonis inkrah ya, bersalah, kemudian dihukum, wakilnya naik.
Partai pengusung memilih untuk wakilnya.
Itu kemarin berproses juga untuk di daerah Sulawesi ada yang seperti itu juga kemarin.
Dilantik, kemudian saat itu juga.
Diberhentikan karena sudah mendapatkan keputusan hukum tetap.
Tidak ada masalah tentang itu.
Jadi biarkan mekanisme administrasinya juga berjalan gitu Pak ya.
Tapi bagaimana dengan tuntutan Pak sebagian kelompok masyarakat sipil terutama para pemantau pemilu?
Sebagian juga partai partai koalisi pendukung pemerintah di DPR.
Menyarankan pemerintah untuk mengeluarkan Perpu karena sudah banyak sekali calon kepala daerah yang ini.
Tuntutan tuntutan seperti itu juga menjadi konsideran nggak sih Pak?
Cukup dipertimbangkan nggak sih oleh
Pemerintah?
Ya, tentunya kan apa keinginan masyarakat pasti akan dasar menjadi pemerintahan.
Yang menjadikan dasar untuk pemerintah berbuat.
Nanti masih ada Menko Polhukam, masih ada Menkumham.
Kita Kemendagri sebentar ini menyatakan seperti itu.
Pak Menteri sudah menyatakan bahwa kalau mengeluarkan perpu itu kan jelas harus keadaan yang mendesak.
Dan kita nggak mungkin mengeluarkan perpu tanpa situasi kondisi sesuai undang-undang yang ada, yaitu katakan mendesak.
Katanya dengan pilkada kan masih banyak calon yang lain dan masih dalam berproses.
Belum sesuatu yang mendesak.
Dan kalau toh dia kemudian calon ini terpilih, kemudian memang betul-betul terbukti dan mendapatkan kekuatan hukum tetap.
Dan masih bisa diganti wakilnya nanti dari partai pengusung yang akan mengusulkannya lagi.
Pak, jika Perpu tidak menjadi pilihan Pak bagi pemerintah untuk saat ini,
Apakah Kementerian Dalam Negeri misalnya Pak berinisiatif untuk mengajukan revisi undang-undang pilkada dalam waktu dekat gitu Pak?
Masuk dalam ranah atau.
Pelaksanaan pemilu kada ini.
Atau pemilu langsung nanti.
Adalah kewenangan sebenarnya pada KPU.
Kemendagri sudah tidak lagi menangani itu.
Kami hanya memastikan bahwa anggaran berjalan dengan baik.
Kemudian NPHD tertandatangani oleh semua oleh kepala daerah.
Dan bisa dilaksanakan anggaran cair pada saatnya, KPU bisa melaksanakan dengan baik untuk pelaksanaan pemilu.
Pak Arief, terakhir sekali Pak, boleh diyakinkan kepada
Mungkin masyarakat pemilih partai partai yang kemudian.
Ataupun para pemantau pemilu, kelompok masyarakat sipil yang kemudian mendesak pemerintah.
Ayo dong mengeluarkan perpu secepatnya untuk mengatasi masalah ini.
Apa yang kemudian Kementerian Dalam Negeri bisa sampaikan ke mereka, Pak, terakhir, Pak?
Kami sampaikan kepada masyarakat kita ikuti aturan hukum yang sudah ada, yang sudah berjalan.
Kalau Perpu itu dikeluarkan pada saat keadaan negara sangat mendesak.
Atau kebutuhan yang sangat terancam.
Kemudian keluarlah Perpu. Ini kan belum.
Proses hukum masih berjalan.
Kita masih menghargai proses hukum yang ada.
Kemudian masyarakat juga bisa memilih, mendewasakan kita untuk memilih mana yang baik dan mana yang tidak.
Kalau toh mereka bilang tersangka, ya buktikan kalau tidak bersalah.
Ini kan tentunya akan menjadikan proses yang baik juga untuk mengedepankan alasan-alasan dan bukti-bukti yang memang mereka tidak bersalah.
Tapi semua ini kita akan jadi pelajaran bagi kita untuk mencalonkan diri dengan baik.
Dan masyarakat juga memilih calon-calonnya dengan baik.
Terima kasih sekali lagi Pak Arief M. Edi, Kepala Pusat Penerangan Kementerian Dalam Negeri atas waktunya bersama CNN Indonesia Prime News.